Mengisi waktu akhir pekan, warga ibu kota biasanya ingin healing ke lokasi wisata yang dekat dari Jakarta, misalnya Puncak Bogor.
Tapi kalau bergeser sedikit, Anda bisa berkunjung ke Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Jarak yang ditempuh ke wilayah ini hanya sekitar 2 jam menggunakan tol Jagorawi.
Salah satu tempat cantik di Kecamatan Sukamakmur adalah Situ Rawagede. Sebuah danau seluas 5,8 hektar yang dikelilingi bukit-bukit.
Untuk masuk ke lokasi ini, pengunjung wajib membayar biaya masuk sebesar Rp20.000 per orang.
Sementara untuk tiket parkir kendaraan dikenakan biaya sebesar Rp10.000 untuk mobil dan Rp5.000 untuk motor. Sekarang saya berada di Rawagede. Rawagede ini merupakan salah satu wisata primadona di Kecamatan Sukamakmur. Nah, gimana enggak nih, lihat nih. Keren kan Rawagede? Wuh. Nah, di sini para wisatawan bisa melakukan berbagai macam aktivitas, mulai dari camping,
Mancing, juga bisa naik bebek-bebek, ada juga kolam renang, dan hanya sekedar duduk-duduk sambil minum kopi dan menyaksikan keindahan Rawagede di sini juga bisa banget pastinya.
Dan selain itu, Rawagede juga cukup terkenal karena menjadi salah satu tempat yang sangat cantik untuk wisata foto.
Nah, sekarang saya mau foto dulu.
Ya.
kecamatan sukamakmur kabupaten bogor jawa barat
Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Memiliki kurang lebih 2.000.

Setelah melihat langsung kebun kopi, saya berkunjung ke Kafe Kidemang yang terletak di Desa Sinarjaya untuk mencicipi kopi asli Sukamakmur.
Setelah mendapatkan biji kopi yang kering atau green bean, kopi ini harus di roasting untuk mengeluarkan aromanya.
Setelah menjadi bubuk kopi, barulah kopi bisa diseduh dengan berbagai macam cara.
Bagaimana? Mau langsung tancap gas ke Sukamakmur?
Tim Liputan CNN.
Indonesia, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.